Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Nama yang baik tentunya mudah diingat orang.
Selain mengandung arti khusus dan harapan,
Sebuah nama juga merupakan inspirasi dari orang tuanya.
Inilah yang mengilhami sebuah keluarga di Banyuwangi.
Untuk memberikan nama anak mereka.
Ariel Peterpan mirip vokalis band Ariel Noah.
Siapa yang tidak kenal dengan Ariel Peterpan?
Bersama grup bandnya Noah.
Ariel sudah menjadi legenda musik Indonesia.
Hal ini pula lah yang mengilhami Supiat dan Wiji.
Warga Kedung Ringin, Banyuwangi,
Memberi nama anak mereka Ariel Peter Pan.
Bersekolah di SDN 1 Kedung Ringin, Banyuwangi.
Areal Peter Pan cilik menuntut ilmu.
Tidak ada yang berbeda dari bocah berusia 10 tahun ini.
Selain pintar, ia juga pintar bergaul.
Namun meski namanya mirip dengan artis,
Ia justru tidak ingin menjadi.
Ia bercita-cita ingin menjadi seorang sepak bola profesional.
Karena Ariel sangat mengidolakan pemain Barcelona Lionel Messi.
Pemberian nama Ariel sendiri merupakan keinginan dari kedua orang tuanya.
Pasalnya, pasangan keluarga nelayan ini.
Sangat mengidolakan Ariel Peterpan.
Waktu ibu melahirkan ini.
Jadi ibu namakan Ariel Peter Pan.
Memang ibu ngefans sama Ariel.
Dengan memberikan nama sang idola kepada anaknya.
Keluarga berharap dewasa kelak.
Ariel dapat menjadi sosok yang lebih berhasil.
Dibanding nasib kedua orang tuanya. Kofi Zamani, Banyuwangi.